Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore rekan-rekan semuanya.
Terima kasih kehadiran pada sore hari ini.
Di RSPAD Gatot Subroto, Jakarta.
Tentu sebagaimana yang sudah kami sampaikan.
KPK akan menyampaikan perkembangan.
Dari penanganan perkara.
Dugaan korupsi, suap dan gratifikasi.
Proyek pembangunan infrastruktur di Provinsi Papua.
Yang sebelumnya telah kami umumkan.
Dua orang sebagai tersangka ya, RL dan LE.
RL sudah dilakukan penahanan.
Dan satu tersangka kemarin sudah dilakukan penangkapan.
Perkembangannya tentu.
Segera akan disampaikan.
Yang juga didampingi dari tim dokter.
Dari RSPAD Gatot Subroto.
Nanti akan disampaikan poin-poin perkembangan.
Dari penanganan perkara tersebut oleh Pak Ketua.
Seperti biasa kami beri kesempatan.
Tiga orang penanya.
Kami fokuskan, kami berharap teman-teman.
Nanti fokus pertanyaan terkait dengan perkara ini ya.
Tiga orang silahkan sebutkan.
Nama dan dari mana medianya serta pertanyaannya.
Saya kira itu ya teman-teman.
Baik, kami silahkan Pak Ketua.
Untuk menyampaikan poin-poin perkembangan.
Dari perkara dimaksud.
Kami silakan, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore, salam sejahtera untuk kita semua.
Om Swastiastu, Salam.
Yang saya hormati Bapak.
Kepala rumah sakit.
Letnan Jenderal TNI Budi.
Kedokteran dari Rumah Sakit RSPAD.
Perwakilan dari IDI.
Segenap hadirin sekalian.
Dan seluruh warga negara Indonesia.
Yang saya cintai, yang saya banggakan.
Dan tentunya pada sore hari ini.
Perkenankan kami akan menyampaikan.
Perkara dugaan tindak pidana korupsi.
Penerimaan hadiah atau janji.
Terkait dengan proyek pembangunan infrastruktur.
Di Provinsi Papua.
Selengkapnya akan kami sampaikan sebagai berikut.
Hari ini kami akan menyampaikan lengkap.
Dan tentu dalam perkara.
Penerima hadiah atau janji.
Terkait dengan proyek pembangunan infrastruktur.
Di Provinsi Papua.
Dalam perkara tersebut.
KPK telah menyampaikan.
Ada dua orang tersangka.
Pertama adalah RL.
dan kedua adalah
Yang kedua adalah LE.
Kemarin tentu rekan-rekan.
Dan hari ini kami akan.
Sampaikan selengkapnya sebagai berikut.
Pada hari Selasa.
Tanggal 10 Januari 2000.
Sekira pukul 12.
Lewat 30 waktu Indonesia Timur.
Tim penyidik mendapatkan informasi.
Terkait dengan keberadaan tersangka LE.
Yang sedang berada.
Di salah satu rumah makan.
Di Kota Jayapura.
Selanjutnya tim penyidik langsung bergerak.
Tindakan penangkapan ini.
Dilakukan dalam rangka mempercepat.
Di samping itu juga.
Kita tahu bersama bahwa.
Tetap saja menunjukkan sikap tidak kooperatif.
Setelah dilakukan penangkapan.
Tersangka E dibawa ke.
Markas Brimob Polda Papua.
Untuk dilakukan pemeriksaan.
Dan yang bersangkutan selanjutnya.
Kita bawa ke Jakarta.
Dalam rangka memastikan kesehatan tersangka LE.
Tim penyidik kemudian membawa.
Ke rumah sakit.
Pusat Angkatan Darat Gatot Subroto.
Untuk dilakukan pemeriksaan medis.
Langsung oleh tim dokter.
Dengan pendamping tim penyidik dan dokter dari KPK.
Malam tadi kita datang.
Jam 21.48 tiba di Rumah Sakit RSPAD.
Pemeriksaan tersebut meliputi.
Pemeriksaan fisik tanda vital.
Laboratorium dan jantung.
Dan juga EKG.
Yang kemudian pendapat dari dokter.
Menyimpulkan bahwa tersangka LE.
Diperlukan perawatan sementara.
Di Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat.
Mengenai waktunya, tim dokter.
Yang bisa menentukan.
Namun pada prinsipnya setelah seluruh selesai.
Kami segera akan melakukan.
Pemeriksaan terhadap saudara LE.
Tentu perawatan sementara diperlukan.
Untuk tindakan pendalaman lebih lanjut.
Yang tentunya akan dikomunikasikan.
Antara Rumah Sakit Pusat Angkatan Darat.
Dengan tim Ikatan Dokter Indonesia.
Dan juga dokter KPK.
Kami pastikan bahwa.
Sedang kita tangani.
Ini tetap kita lanjutkan.
Dengan berpedoman kepada.
Ketentuan prosedur hukum.
Dan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Dan tidak juga.
Boleh kita kesampingkan.
Bahwa KPK tetap.
Pelaksanaan tugas pokok KPK.
Kita bekerja untuk kepentingan umum.
Memastikan kepastian hukum dan keadilan.
Dilakukan secara transparan dan proporsionalitas.
Dan kita sampai kapan pun.
Akan tetap menjunjung tinggi.
Hak hak asasi manusia.
Dalam rangka kepentingan penyidikan.
Tim penyidik melakukan penahanan terhadap.
Untuk 20 hari pertama.
Terhitung tanggal 11 Januari 2025.
Sampai dengan tanggal 30 Januari 2000.
Di rumah tahanan.
Pomdam Jaya Guntur.
Mempertimbangkan keadaan kondisi.
Tersangka Lukas NMB.
Maka penyidik KPK.
Melakukan tindakan hukum berupa.
Pembantaran untuk sementara.
Sementara di rumah sakit RSPAD.
Sejak hari ini sampai dengan kondisi.
Yang membaik, khususnya.
Dalam hal pertimbangan kesehatan.
Tersangka.
Lukas NMB.
Adapun konstruksi perkara.
Perlu kami sampaikan kembali.
Lebih lengkapnya sebagai berikut.
Tersangka Lukas NMB.
Di tahun 2013.
Pertama kali dilantik sebagai Gubernur Papua.
untuk periode dua ribu tiga belas dua ribu delapan belas
Dan terpilih kembali pada tahun 2024.
Sampai dengan 2000.
Dengan kedudukannya sebagai gubernur.
Tersangka Lukas NMB.
Kemudian diduga ikut terlibat.
Hingga berperan aktif.
Dalam beberapa kegiatan pengadaan.
Di Dinas PUPR Pemprov Papua.
Dengan memenangkan perusahaan tertentu.
Di antaranya perusahaan milik tersangka RL.
Yang sudah kita lakukan penahanan sebelumnya.
Diduga melakukan komunikasi dan pertemuan.
Hingga memberikan sejumlah uang.
Sebelum proses pelelangan berlangsung.
Adapun pihak-pihak yang ditemui tersangka RL.
Di antaranya tersangka LE.
Dan beberapa pejabat.
Di pemerintahan Provinsi Papua.
Melalui pertemuan tersebut.
Kemudian mendapatkan paket proyek pekerjaan.
Dan itu tadi konferensi pers.
Yang disampaikan oleh Ketua KPK.
Tentang penangkapan dari Gubernur Papua Lukas NMB.
Saya akan bacakan sedikit summary-nya tadi.
Isi konferensi pers dari Ketua KPK Firly Bahuri.
Bahwa Lukas NMB ditetapkan sebagai tersangka.
Dalam perkara dugaan gratifikasi proyek infrastruktur.
Di Provinsi Papua.
Ada dua tersangka yang ditetapkan oleh KPK.
Yang pertama adalah RL.
Sebagai pihak swasta.
Yang kedua adalah Lukas NMB, Gubernur Papua.
Dan pada saat penangkapan di Papua, Lukas NMB.
Disebut oleh pihak KPK sempat tidak kooperatif.
Dan kemudian setelah dibawa ke Jakarta.
Untuk memeriksa kesehatan dari Lukas NMB.
Tim penyidik KPK memutuskan untuk membawa Lukas NMB.
Untuk menjalani pemeriksaan fisik, tanda vital, jantung, dan EKG.
Dari pendapat dokter di RSPAD,
Maka dinyatakan Lukas NMB memerlukan perawatan.
Sampai dinyatakan benar-benar sehat.
Baru bisa menjalani pemeriksaan.
Ataupun penahanan di KPK.
Dan Lukas NMB rencananya memang akan ditahan 20 hari.
Di rutan KPK Pomdam Guntur.
Tapi karena kondisi kesehatannya tidak memungkinkan.
Maka tim penyidik KPK akan melakukan pembantaran.
Sampai kondisinya membaik.